Hujan yang mengguyur sejak Minggu kemarin hingga Senin pagi ini membuat Jalan Raya Kiai Haji Nur Kali Kalimalang, Bekasi terendam banjir.
Ketinggian air hingga mencapai 50 cm.
Banjir yang melanda ruas jalan ini sudah sering terjadi jika intensitas hujan tinggi.
Penyebab banjir disebabkan buruknya sistem drainase di pinggir ruas jalan yang tidak berfungsi dengan baik.
Akibat banjir jalan tersebut, kemacetan panjang di saat jam kerja membuat lalu lintas semakin semrawut.
Petugas lalu lintas dari Polres Metro Bekasi Kota pun terpaksa harus mengalihkan laju lalu lintas.
Dikarenakan ruas jalan dari arah Jakarta menuju Bekasi Kota tidak bisa dilalui karena tingginya banjir.
Lalu lintasnya sekarang kita alihkan ke arah Bintara.
Nanti arah Bintara itu ada putaran, mutar di situ di atas.
Nanti kembali lagi.
Kota Bintang.
Langsung dari situ dia arah ke Bekasi.
Dari tadi subuh banjirnya kita sudah upayakan, sudah kita panggil dari Dinas PU untuk menyedot airnya.
Kendaraan roda dua yang nekat menerobos banjir banyak yang mengalami mogok akibat mesin kendaraan terendam air.
Lambatnya laju kendaraan membuat lalu lintas macet parah.
Eri Kustara, Bekasi.